Baru pertama kali sih nyobain yang Nogosari.
Ketika bahas mengenai halal yang nggak pernah kita bahas dari kecil gitu. Iya.